Chandra mana sih?
Udah sejam nih nungguin.
Emang ya, Chandra.
Gue bener-bener gak bisa diharapin.
Akhirnya permasalahan kita sudah terjawab semua. Mas, terima kasih banyak ya. Oh iya, sama-sama.
Bu, aduh, terima kasih banyak banget, Bu, sudah bantu banyak buat kita ya. Terima kasih banget.
Mas, makasih, Mas. Udah, udah. Makasih ya, Bu ya. Aduh, gimana sih? Kok lama banget ya paketnya ya?
Gimana sih? Katanya bentar lagi paketnya bakalan dateng. Tapi kok belum datang-datang ya?
Angkat nggak ya? Adriana udah ketemu sama si Boy belum ya? Hah? Hah, kepo ah. Hai Boy. Halo, Ma. Ma.
Berapa lama lagi sih paket?
Mah. Oh, masa belum nyampe paketnya? Kamu sabar aja dulu ya, Nak ya.
Bentar lagi kayaknya juga nyampe ya. Iya, berapa lama, Ma? 5 menit. Ya, kamu tunggu aja lagi 5 menit. Oke? Ya, tapi kalau
5 menit nggak datang juga, ya udah deh, kamu boleh pergi deh, Nak. Eh, tapi kamu harus tunggu 5 menit dulu ya.
Ya udah 5 menit ya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, Boy.
Ya ampun Boy, aku.
Aku seneng banget bisa ketemu sama kamu, Boy, di sini.
Kita tuh kayak jodoh bisa ketemu di sini, Boy.
Tanpa disengaja lagi.
Ah ya, kebetulan banget karena kita ketemu di sini.
Aku mau nunjukin sesuatu sama kamu, Boy.
Gue harus ke sekolah.
Ya di sekolah lah.
Kalau Boy mau gue antarin ke sekolah.
Jadi bisa berduaan di mobil sama Boy.
Aku antarin kamu ke sekolah ya.
Nih ya, kalau kamu nggak masuk ke dalam,
Aku akan siram kamu, kamu akan basah kuyup, Boy.
Mending kamu masuk ke dalam, kita obrolin.
Aku seneng banget, kamu tau gak kenapa?
Karena kita udah bisa bersatu lagi.
Kita udah bisa sama sama lagi.
Kita udah bisa balikan lagi.
Kita bisa pacaran kayak dulu, Boy.
Mungkin kita bisa menata masa depan kita berdua, Boy.
Aku udah cerai sama suami aku.
Nih, tuh surat-suratnya dan tuh lengkap kan, Boy?
Aku udah cerai, udah sah cerai.
Boy, aku udah gak punya status lagi.
Dan sekarang gue udah nemuin cinta sejati gue.
Dan meskipun kalau lo udah cerai, lo operasi plastik jadi secantik Miss Universe.
Gue tetep gak bakalan suka sama lo.
Udahlah, Adriana.
Lo itu gak usah mikirin soal masalah kayak gini.
Oh iya, lu kan emang udah gila ya?
Boy, kamu kok kelewatan sekali sih bicara sama aku, Boy.
Padahal dulunya kamu sangat mencintai aku.
Sangat menyayangi aku.
Tapi kenapa sekarang kamu kayak gini?
Kamu gak mau memperjuangin cinta kita yang dari dulu tuh udah seindah itu, Boy.
Kita harus memperjuanginnya lagi.
Kita nggak boleh nyerah gitu aja, Boy.
Gak akan ada yang cinta sama kamu seperti aku mencintai kamu, Boy.
Cuma aku yang bisa mengerti kamu, menyayangi kamu.
Gak ada cewek lain, Boy.
Boy, kamu seharusnya ngertiin aku, Boy.
Boy. Aduh, tanjakan. Yuk, buka.
Jangan pergi dulu, Boy.
Boy! Boy! Boy!
Dengar ya.
Sampai kapan pun aku gak akan rela kamu pacaran sama siapa pun.
Mau ribut sama gue?
Ya elah, Dut, Dut.
Lu bangun aja susah.
Makanya urus dulu tuh lemak, woi.
Lu udah kurang ajar.
Lu kan yang udah fitnah kita ke anak Menteng.
Kita sekarang semua udah tahu.
Gue bakal bilangin lo berdua.
Lagian siapa sih yang bakal percaya sama lo, Dut?
Bener-bener ya.
Udah, Bang.
Gua sama bocil habis jegat, Sensei.
Terus digebukin sama anak-anak warrior.
Itu dia, Sensei.
Boy bisa aja bikin kesepakatan sama sensei.
Tapi mustahil untuk semua anak warrior ngikutin dia.
Pasti ada yang gak mau.
Ya, mau kayak gimana pun.
Boy harus tanggung jawab lah.
Yaudah lu berdua sama gue.
Aduh, Chandra mana sih?
Udah sejam nih nungguin.
Nggak aktif lagi.
Emang ya, Chandra. Gue.
Bener-bener gak bisa.